Supporter tim nasional Garuda bersama supporter Persija Jakarta.
Menggelar doa bersama untuk korban tewas dalam insiden kericuhan di Stadion Kanjuruhan, Malang.
Selain memanjatkan doa, para supporter juga menggelar aksi keprihatinan.
Dengan menyalakan lilin di depan Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta pada Minggu malam.
Tak sedikit dari supporter yang larut dalam suasana duka saat melakukan aksi tabur bunga.
Para supporter berharap pemerintah membentuk tim independen.
Untuk mengusut tuntas insiden tersebut sebelum Liga Indonesia kembali bergulir.
Di kawasan Jakarta International Stadium Sunter Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Lebih supporter juga menyalakan lilin tanda berduka.
Baju kesebelasan Arema FC yang ditaburi bunga juga dihadirkan.
Para supporter juga menggelar doa bersama dan diselingi orasi.
Yang mengecam banyaknya korban tewas dalam tragedi tersebut.
Duka ribuan supporter juga digelar di pelataran Stadion Pakansari Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Lebih dari 1.500 supporter.
Dari berbagai klub.
Sepak bola menggelar aksi belasungkawa nasional.
Selain menggelar doa bersama,
Mereka juga menyalakan lilin sebagai bentuk empati terhadap jatuhnya korban.
Massa mengusung spanduk berisi kecaman terhadap penggunaan gas air mata.
Ribuan supporter di wilayah Surakarta Minggu malam.
Juga melakukan aksi duka di halaman Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah.
Para supporter menuntut Kapolres Malang.
Dan Kapolda Jawa Timur mengundurkan diri.
Karena tindakan aparat menembak gas air mata di dalam stadion.
Dilarang dalam aturan sepak bola dunia.
Aksi duka ditutup dengan penandatanganan bersama.
Sebagai simbol solidaritas antar supporter.
Dirut PT LIB harus tanggung jawab penuh.
Panpel Arema FC harus tanggung jawab penuh.
Karena mencetak tiket melebihi kapasitas stadion.
Sama Kapolda Jawa Timur harus bertanggung jawab.
Yang terakhir, Ketua PSSI harus bertanggung jawab penuh.
Tak hanya supporter,
Ratusan santri Pondok Pesantren Mambaul Ihsan Banyu Urip Ujung Pangkah.
Di Gresik, Jawa Timur juga menggelar aksi duka.
Para santri Minggu sore menggelar sholat gaib.
Dan doa bersama untuk ratusan korban jiwa.
Di antara korban meninggal,
Terdapat satu santri Pondok Pesantren Mambaul Ihsan.
Tim Liputan CNN Indonesia.